Proses transisi dari status darurat ke status pemulihan di Lombok, Nusa Tenggara Barat masih berjalan.
Meski kebutuhan logistik cukup terpenuhi, buruknya sanitasi membuat para pengungsi rawan terserang diare.
Berubahnya status tanggap darurat belum sepenuhnya mengubah nasib korban gempa Lombok di pengungsian.
Mereka masih mengeluhkan sarana sanitasi yang belum rata dan terinstalasi dengan baik di beberapa pos pengungsian.
Seperti di posko pengungsian Dusun Kerujuk, Kecamatan Pemenang, Kabupaten Lombok Utara. Kalau yang kita butuhkan saat ini namanya MCK, itu yang paling sulit karena mengingat jumlah pengungsi yang cukup banyak.
Untuk sementara MCK kita memang sudah kita saksikan sendiri di atas ada satu, baru satu, sisanya warga hanya menggunakan kali, menggunakan ada parit kecil di sini, jadi berebut di situ. Ya, jadi itu kekurangannya. Seandainya pun ini dipasang, tetap kita berebut di sini.
Masih di Kabupaten Lombok Utara, lapangan Super Semar Kompleks Perkantoran Bupati Lombok Utara.
Menjadi pusat penampungan dan gudang logistik yang melayani 5 kecamatan di Lombok Utara.
Pengungsi yang mendiami tenda posko ini perlahan berkurang.
Sebagian kembali ke rumah masing-masing meski hanya bertahan menggunakan tenda.
Kebutuhan logistik mereka masih terjamin karena bantuan sembako dan air minum kemasan.
Namun, karena beberapa pengungsi mulai terserang diare akibat banyak mengkonsumsi makanan instan,
Maka jenis makanan tersebut kini dikurangi.
Berdasarkan fakta di lapangan dan saya temukan secara langsung.
Masyarakat pengungsi itu sudah mulai terkena diare.
Jadi salah satu di antaranya tentu dampak dari makanan siap saji di antaranya seperti itu.
Walaupun ada faktor-faktor.
Yang berkaitan dengan kebersihan diri dan juga lingkungan.
Masih ada bantuan-bantuan dalam bentuk makanan siap saji.
Kita terima, cuman kita sudah mulai kurangi seperti itu.
Tingginya kebutuhan untuk tempat bernaung sementara membuat permintaan tikar dan terpal meningkat.
Sehingga jumlahnya terbatas.
Namun, sesuai dengan instruksi Bupati Lombok Utara,
Maka sekolah dan tempat ibadah menjadi prioritas.
Untuk mendapatkan bantuan tenda.
Karena pendidikan harus tetap berjalan.
Di tengah kekhawatiran gempa yang belum bisa diprediksi kapan berakhir.
Raff Raff Kaffi, Kabupaten Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Raff Raff Kaffi di Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Selamat siang Raff Raff. Raff Raff, dari informasi yang Anda sampaikan tadi,
Bahwa sejauh ini proses rehabilitasi masih terus dilakukan di Lombok.
Lalu sejauh mana proses rehabilitasi rumah?

Yang kemarin sempat dijanjikan oleh Presiden Joko Widodo.
Iya, betul sekali Alfian.
Bahwa proses rehabilitasi dan rekonstruksi ini memang berjalan.
Sesuai dengan instruksi gubernur dan juga instruksi dari presiden.
Di mana selama 180 hari dari tanggal 26 Agustus sampai tanggal 26 September 2000.
Ini merupakan masa transisi dari darurat menuju ke pemulihan.
Banyak hal yang dilakukan.
Untuk pemulihan ini salah satu di antaranya adalah pembersihan puing-puing rumah-rumah.
Kemudian juga sarana prasarana sosial seperti sekolah, pasar, dan juga kantor-kantor pemerintahan.
Lalu yang paling penting adalah bagaimana untuk kembali membangun rumah-rumah warga.
Sebanyak 125 rumah warga ini memang terdampak dan sudah terverifikasi.
Oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan juga Perumahan Rakyat.
Dan ini nantinya akan mendapatkan bantuan dari pemerintah sebesar 50.

dan ini nantinya akan mendapatkan bantuan dari kementerian pekerjaan umum dan juga perumahan rakyat

Nantinya akan diberikan secara bertahap.
Saya tadi juga sempat melihat bahwa pelatihan-pelatihan yang sudah diberikan oleh Kementerian PUPR.
Terkait pembangunan rumah instan sederhana sehat yang kemarin.
juga kementerian pupr ini telah diberikan
Itu sudah menerjunkan banyak teknik sipil ataupun juga insinyur-insinyur muda.
Untuk bisa melatih warga membangun rumah instan sederhana sehat yang terstandar.
Dan juga menjadi acuan dari pemerintah kepada masyarakat agar membangun sesuai dengan standar tahan gempa.
Dan pelatihan ini juga masih akan terus berjalan mengingat bahwa prosesnya pun juga diperkirakan akan memakan waktu yang cukup cepat.
Hanya memasang modul-modul dan juga bisa memberikan tempat bernaung sementara dan juga permanen.
Yang jauh lebih layak begitu daripada mereka saat ini tinggal di beberapa posko pengungsian.
Dari Lombok Utara, kemarin kami juga mendatangi beberapa posko utama.
Banyak warga yang sudah pulang begitu sebagian ke rumah mereka masing-masing.
Walaupun hanya berbekal tenda dan sebagian lagi masih tetap menetap.
Di posko pengungsian karena kondisi rumahnya yang terlampau parah untuk di tempat tinggal gitu.
Dan banyak juga dari warga yang mengeluhkan sanitasi, kemudian juga banyaknya warga yang sampai saat ini belum mendapatkan kucuran dana perbaikan rumah tersebut.
Namun Presiden Joko Widodo kemarin juga akan memastikan bahwa kucuran dana tersebut akan dilakukan secara bertahap.
Mengingat bahwa memang dalam keadaan bencana sekalipun kita membutuhkan waktu.
Dan juga membutuhkan kesabaran begitu.
Namun yang kemarin Presiden Jokowi katakan saat meninjau SMP Negeri 6 Mataram dan juga RSUD Kota Mataram mengatakan bahwa sarana dan prasarana.
Baik fasilitas sekolah, kemudian juga pasar, rumah sakit, dan lain sebagainya ini harus selesai.
Pada 2 bulan begitu agar siswa didik juga bisa kembali bersekolah.
dan rumah rumah warga juga harus selesai pada dua bulan begitu agar siswa didik juga bisa kembali bersekolah
dan memang pengguna penyerangan tubuh bisa cepat dibangun mengingat bahwa di pulau lombok ini musim hujan juga sudah mulai datang
Di beberapa titik juga sudah kelihatan mendung.
Sudah mulai dingin dan ini pun juga tidak hanya nantinya akan menyerang penyakit warga seperti malaria, diare.
Namun juga bisa jauh lebih parah lagi, Alfian, jika memang penanganannya juga tidak bisa dilakukan secara maksimal.
Oleh pemerintah sendiri sebesar 50 juta rupiah.
Mengingat bahwa sebenarnya untuk membangun sebuah rumah dengan modul tahan gempa dan sebagainya.
Tentu saja membutuhkan dana yang cukup besar, lebih dari 50 juta mungkin.
Dan bahkan saat ini Anda katakan bahwa musim hujan sudah mulai datang di beberapa titik.
Tentu saja warga mengharapkan pembangunan rumah ini bisa segera terselesaikan.
Lalu bagaimana atau langkah-langkah apa yang dilakukan oleh warga sekitar?
Ya, warga yang kemarin bertemu dengan Presiden Jokowi dan bertatap muka.
Kemudian juga melakukan audiensi juga menyatakan hal yang sama seperti yang Anda katakan.
Bahwa pembangunan rumah mereka tentu saja memakan biaya yang lebih daripada yang diberikan oleh pemerintah.
Namun pemerintah juga mengatakan bahwa dana ini bukan merupakan ganti rugi.
Namun merupakan bantuan dari pemerintah agar bisa dibangun rumah.
Sementara ataupun juga rumah yang lebih layak terlebih dahulu.
Dan sisanya nantinya akan diberikan istilahnya pemahaman dan juga pelatihan.
Jika banyak barang atau rumah yang misalnya seperti kusen, kemudian juga pintu, jendela, dan lain sebagainya.
Yang masih bisa berfungsi dengan baik, itu juga masih bisa dimanfaatkan.
Jadi juga bisa mengurangi ataupun juga bisa mereduksi biaya yang hanya besar.
Besarannya sekitar 50 juta rupiah begitu.
Dan kebanyakan warga yang saya lihat mereka juga menyambut cukup antusias bantuan dari pemerintah ini.
Walaupun juga jumlahnya masing-masing juga ini diperkirakan cukup membengkak.
Mengingat bahwa dengan banyaknya rumah warga yang jatuh ini tentu saja bahan bangunan.
Seperti misalnya batu bata, semen, kemudian juga beton tulang, kemudian juga rangka besi dan juga baja.
Ini juga tentu saja mengalami kenaikan.
Belum lagi mereka juga harus memikirkan bagaimana cara bertahan hidup.
Seperti misalnya makan, pendidikan, dan lain sebagainya, Alfian. Ya.
Raff Raff, satu pertanyaan terakhir.
Jika memang Anda melaporkan tadi banyak warga yang sudah terkena malaria bahkan juga diare.
Dan tadi atau bahkan tadi sempat dikatakan pemerintah melakukan pengurangan makanan instan.
Agar warga bisa segera tersembuh dari diare ini. Lalu.
Apakah hanya langkah itu saja?
Apakah juga dibantu dengan pembangunan sanitasi yang cukup bagus?
Dan sebagainya, mengingat bahwa gempa sudah berlangsung hampir satu bulan lebih.
Tapi kenapa sanitasi ini cenderung diabaikan untuk dibangun demi kesehatan warga korban gempa?
Di Kabupaten Lombok Utara yang kemarin saya datangi, mereka juga mengeluh.
Kalau berbicara mengenai logistik, mereka sebenarnya tidak terlalu memusingkan begitu.
Karena pasokan logistik dan juga distribusi.
Logistik juga tetap bisa mereka terima walaupun jumlahnya pun juga belum begitu mencukupi.
Namun setiap hari selalu datang baik bantuan dari BNPB, kemudian juga Kementerian Sosial.
Ataupun juga banyak dari sejumlah relawan.
Intinya bahwa kebutuhan logistik mereka cukup terpenuhi.
Namun di sisi lain bahwa sanitasi warga ini juga belum atau juga kurang layak diperhatikan.
Kita tahu bahwa gempa ini juga menutup banyak saluran air.
Banyak memecahkan pipa-pipa air dan juga pembuangan.
Sehingga warga ini lebih memilih untuk melakukan mandi, cuci, dan juga membuang kotorannya ini di sungai.
Kemudian juga mungkin juga ada juga yang mereka menggunakan semacam menggali tanah dan lain sebagainya.
Ini yang saya lihat kemarin memang ada satu bantuan beberapa toilet.
Yang namun bukan tidak terinstalasi dengan baik begitu.
Karena mungkin saja fokusnya adalah.
Bagaimana mengamankan istilahnya para korban ini.
Sehingga pihak warga pun juga berinisiatif membangun toilet-toilet sederhana begitu.
Namun di sisi lain, di posko-posko utama.
Seperti misalnya ada di halaman-halaman kantor pemerintahan.
Sarana toilet dan juga sarana sanitasi ini juga sudah cukup diperhatikan dengan baik.
Nah, beberapa hal inilah yang bisa kita lihat bahwa sebenarnya luasnya.
Jangkauan pemerintah dan juga besarnya dampak gempa ini juga membuat pemerintah dan juga warga bisa bekerja bersama-sama.
Dan melakukan istilahnya pekerjaan secara swadaya begitu.
Agar lebih proaktif lagi apa yang ingin diminta ini bisa menghubungi beberapa koordinator-koordinator lainnya.
Agar segera diberikan bantuan begitu, Alfian.
Dan mengingat bahwa memang selain logistik kemudian juga sanitasi, ternyata tikar, terpal.
Dan juga selimut ini juga merupakan item-item barang yang sampai saat ini masih dibutuhkan warga.
Karena mereka juga harus membangun rumah mereka selain untuk diri keluarga dan juga diri mereka sendiri.
Ada juga untuk membangun sekolah, kemudian juga rumah sakit lapangan, dan lain sebagainya.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi melaporkan langsung dari Lombok, Nusa Tenggara Barat.